Ini akan mempermudah masyarakat untuk melakukan mobilisasi antar moda tersebut.
Ini ada penghasilan bruto tidak kena pajak sebesar 500.
Ibu kota Kalimantan Timur memang harus.
Pada saat kita memasukkan sebuah informasi baru.
Baik pejantan maupun anjing betina harus dipastikan dalam kondisi yang sehat.
Emang itu, emang instruksi dari si Coach Milos.
Fenomena likuefaksi di area persawahan warga ini diduga disebabkan oleh adanya sumber air.
Baik, Samsudinur, terima kasih atas informasi Anda. Kita tunggu update selanjutnya dari Palangkaraya.
Jadi sering ke sini dan enak juga di sini apa prasmanan gitu ngambilnya.
Maka ya itu sampai kapan pun ya.
Padahal dia lebah terbesar di dunia, ada di kita.
Dan kalau di bulan puasa ini apa nih yang berbeda dengan yang biasanya?
Tapi bukan dilarang social commerce-nya begitu, Mbak Tiffany.
Kasus ini juga bukan baru-baru terjadi.
Mulai dari organisasi turun ke bawah manajer.
Ya ke Jakarta lah sekalian gitu.
Dan untuk lebih lanjutnya lagi, saat ini saya sudah bersama dengan salah satu peserta dari pameran kerajinan ini.
Setelah itu baru nasabahnya depresi.
Bapak Dahyan, halo Bapak, dari mana ini?
BMKG Wilayah 2 bahkan mencatat rekor suhu maksimum harian tertinggi mencapai 37,2 derajat Celcius.
Kayak zaman dulu, model dilipat, ditumpuk-tumpuk gitu.
Yang khusus untuk gender tersebut.
Anies Baswedan. Tadi udah sedikit tertawa.